Yang dilayangkan oleh kubu Anies Baswedan Muhaimin Iskandar serta Ganjar Pranowo dan Mahfud MD.
Ya, saya kira bisa juga dibaca seperti itu ya.
Sudah bersedia berbincang malam hari ini.
Rumah Blendi berdiri sejak Oktober lalu.
Lalu ada peran eksekutornya, ada peran surveyornya seperti itu.
Nah, memang terakhir-terakhir ini kelihatannya.
Mobil-mobil yang masuk juga udah mulai dibatasin.
Kebijakan mana dan prosesnya harus cepat.
Adonan awal kerupuk padang kemudian dicampur.
Ternyata memang usaha itu tidak mengkhianati hasil.
Waduh, sayang kalau sampai ada yang tumpah. Kencengin dulu.
Juga ada potensi gelombang tinggi yang diperingatkan oleh Badan Geologi Kementerian ESDM.
Sebenarnya ya yang digunakan polisi itu udah 2000-an ya.
Dan rusun ini kemudian disiapkan untuk penghuni-penghuni lain.
Dan keakraban dari suku Madura.
2024 maju lagi ke Senayan atau langsung nih jadi bupati mungkin di sini kan, karena udah dekat ya. Gimana, Bu? Jadi makin dekat. Amin, tambah. Ini jubir saya. Amin. Boleh.
Untuk pertama kalinya seorang Megawati.
Ya, ternyata kunci terbebas dari depresi pasca patah hati adalah penerimaan diri.
Bahwasanya masih banyak peluang lain mungkin di onshore lainnya.
Tergantung dari mana kita melihat ini mimpi politik atau politik mimpi. Ya.
Siapa sih yang dalam pertandingan itu yang paling memegang kendali?
Selain itu juga saya bisa tunjukkan kamar mandinya.
Israel terus membalas serangan Hamas ke wilayah Gaza secara membabi buta.
Satu tahun bekerja bisa mendapatkan THR satu bulan.
Tapi kan di situ saksi ngebantah.
Dalam acara pernikahan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono,
Rilis yang dikeluarkan oleh otoritas Departemen Luar Negeri Amerika Serikat menyebut ada dugaan pelanggaran hak asasi manusia pada penggunaan aplikasi Peduli Lindungi karena mengumpulkan informasi personal penggunanya.
Guru Besar Kesehatan Masyarakat Veteriner Universitas Airlangga Surabaya, Mustafa Helmi Effendi.
Ya, 17 Agustus 2021 akan seperti apa hasilnya.
Jahe, serai, kunyit, ketumbar.
Menjaga dan melestarikan terumbu karang serta ekosistem laut.
Makanya penangkapannya juga harus apa ya?
Jangan kayak Raffi Ahmad masukin story kan jadi ribet.
Tapi kalau cuma kecil atau perempuan mampu.
Dari dulu itu udah normal, serius.
Nah, sekarang kan parpol yang bergabung makin ramai.
Tapi juga shifting ya dan perilaku lifestyle dari masyarakat untuk bisa menggunakan kendaraan non fosil.
Ini agak ini ya, agak.
Peran pria kelahiran Jakarta 15 Juni 1986 itu sama pentingnya untuk menjaga ekosistem laut, khususnya terumbu karang.
Tergantung ini sih Pak ya, masalah ikan itu.
Ini ruang fiskalnya Padang Lawas saya kira bisa dicontoh, ada banyak juga kabupaten lain yang sama.
Hamburg are in the second tier. Here's a break on now for
Tadi kalau misalnya kita sudah membangun.
Ya, membersihkan masing-masing lingkungannya bersama Pak Lurah.
Yang paling banyak ditanyakan pengunjung kereta api adalah.
Karena isu sampah itu memang bukan isu satu daerah.
Target oleh Israel.
Di tengah hutan terdapat pembibitan bertenaga surya.
Jadi kalau dia cukup pakan, dia akan bulu itu klimis. Dan dia mulus gitu loh jadinya. Bulunya ya. Nah, bulunya.
Ya.
Jika biasanya tempat produksi cincau menggunakan kayu bakar di bawah kuali.
Dan jangan lupa bagi yang belum melakukan vaksin, didorong untuk segera vaksin ataupun booster ya, Bu Nadia ya.
Organisasi Pangan dan Pertanian Dunia FAO menetapkan tanggal 1 Juni sebagai Hari Susu Sedunia sejak 2001.
Wisata di sekitar terhadap masyarakat yang tinggal di sekitarnya.
Sehingga dengan dua hal ini akan sangat membantu.
Pengawas tadi yang ditempatkan di bawah.
Kita sesuai arahan dan perintah dari masyarakat.
Berarti masih kalau anak muda nongki-nongki, istilahnya itu masih nongki dong.
Kini hanya bisa menjaring rata rata 20 kg ikan sekali berlayar.
Saat berburu babi kutil Bawean, pemburu biasanya menggunakan bantuan anjing.

Bagian dari kepala atau bagian dari wajah itu kan yang mudah dikenali seperti itu.
Tentunya akan ada kebijakan ganjil genap yang bisa diterapkan.
Di area Depok sendiri belum ada pos penyekatan sehingga kendaraan yang berdatangan dari arah Depok ke wilayah DKI Jakarta tidak tersaring.
Jadi untuk membantu kita suami-suami lagi COVID itu kan memang suami.
KPU masih punya sandaran lain.
Istilahnya belum lulus di sma 18 kan?
Presiden Jokowi menggelar open house pada hari Lebaran.
Bagi satwa tertentu, dimasukkan dalam jenis dilindungi menjadi satu-satunya cara untuk menekan laju kepunahan.
Setelah mengurus hewan herbivora, saatnya saya merawat hewan karnivora atau hewan pemakan daging.
Ya, oleh hospitalisasi, rawat inap.
Terus ada pahit-pahit, bukan pahit sih, tapi agak getir dari jahe, tapi lah kehidupan.
Jika menemukan sapi dengan gejala tersebut, peternak harus segera melaporkan ke Dinas Kesehatan setempat untuk penanganan lebih lanjut.
Jadi warga negara Australia ya, yang untuk belajar bahasa.
Lihat, peserta pemilu pilpres itu adalah
Nah, untuk umum itu sebenarnya memang perlu support gitu ya.